Dan saya persembahkan kepada rakyat Indonesia.
Bahwa Pancasila itu adalah
Satu dasar yang dinamis.
Satu dasar yang benar-benar dapat.
Menghimpun segenap tenaga rakyat Indonesia.
Satu dasar yang benar-benar bisa mempersatukan.
Rakyat Indonesia itu untung.
Bukan saja mencetuskan revolusi.
Tetapi juga mengakhiri revolusi ini.
Dengan hasil yang baik.
Pancasila sebagai dasar negara lahir.
Melalui proses yang sangat panjang.
Pada 29 Mei hingga 1 Juni 1900.

Menggelar sidang perdananya.
Untuk menentukan rumusan dasar negara.

rumusan dasar negara
Di tempat ini mengemukakan.
Rumusan dasar negara.
Berdasarkan sudut pandang mereka.
Yaitu Muhammad Yamin, Supomo, dan Soekarno.
Soekarno yang tampil pada 1 Juni 1900.
Menyebut istilah Pancasila.
Untuk lima rumusan dasar yang ia paparkan.
Dan aku telah berkata,
Siapa yang bisa menahan jalannya matahari?
Dialah akan bisa menahan.
Datangnya Indonesia merdeka. Perumusan.
Dasar negara Indonesia ini bermula dari ruang.
Sidang Badan Penyelidik Usaha-Usaha Persiapan.
Pada 1 Maret 1945. 67 tokoh pejuang.
Kemerdekaan yang tergabung di
Untuk merumuskan dasar-dasar yang kuat.
Diproklamasikan pada 17 Agustus 1945 dengan nama Republik Indonesia. Bung Karno itu.
Sudah ada di bumi Indonesia, dibilang. Dia menggalinya.
Dan ketika 1 Juni itu hasil galiannya itu.
Dia sampaikan kepada anggota sidang BPUPK ya, pertama waktu itu ya.
Setelah sidang perdana, BPUPKI lantas membentuk panitia kecil beranggotakan 9 orang.
Sehingga sering disebut sebagai Panitia 9.
Rumusan mereka dituangkan dalam piagam yang disebut Piagam Jakarta.
pada dua puluh dua juni seribu sembilan ratus empat puluh
Kemudian ada negosiasi, ada kompromi di situ.
Format Pancasila yang terakhir yang kita kenal 18 Agustus itulah yang kemudian kita terima.
Di tengah-tengah itu ada perdebatan dari kalangan Islam.
Ingin ada Piagam Jakarta yang ingin memberlakukan syariat Islam bagi penganut agama Islam.
Tapi kemudian ada keberatan, kemudian juga ada kompromi.
Dan berkat jasa.
Dari Kiai Haji Wahid Hasyim waktu itu.
Maka Pancasila yang kita kenal sekarang dan tidak memasukkan 7 kata dalam Piagam Jakarta tersebut diterima gitu.
Pancasila adalah jantung kearifan lokal masyarakat Indonesia.
Orang-orang di negeri Khatulistiwa ini mempunyai prinsip gotong royong yang kuat.
Sudah semestinya Pancasila yang lahir lewat jalan yang panjang ini.
Membuat bangsa Indonesia tetap merdeka dalam Bhinneka.